Setelah tiba di Danau Toba, alat milik TNI Angkatan Laut bernama Multibeam Side Scan Sonar langsung digunakan untuk mencari bangkai kapal motor Sinar Bangun 5.
Namun proses pencarian belum membuahkan hasil.
Pencarian titik koordinat tenggelamnya KM Sinar Bangun 5 dilakukan sejak Jumat siang hingga sore hari sejauh 7 km dari posko pencarian Tigaras, Simalungun, Sumatera Utara.
Namun hingga sore hari alat multibeam side scan sonar yang bisa mendeteksi hingga kedalaman 600 meter belum menemukan tanda-tanda keberadaan kapal dan juga sisa penumpang yang belum ditemukan.
Tim SAR gabungan memperkirakan kedalaman danau bisa lebih dari 600 meter di titik yang diduga menjadi tempat tenggelamnya KM Sinar Bangun V.
Tim SAR selanjutnya akan mendatangkan alat yang sama namun dengan kemampuan yang lebih tinggi, yakni kemampuan deteksi hingga kedalaman 2000 meter.
Dari TNI, khususnya TNI Angkatan Laut, alat yang namanya multi-beam side scan sonar.
Kemampuan peralatan punya Angkatan Laut ini adalah 600 meter.
Sudah kita pasang menuju ke perkiraan lokasi terjadinya tenggelamnya kapal tersebut.
Ternyata begitu mendekati lokasi terjadinya tenggelamnya kapal tersebut, alat ini tidak bisa mendeteksi lagi.
Artinya apa? Kedalaman dari danau ini melebih dari 600 meter.
Kita belum menemukan bangkai kapal tersebut.
Kita akan datangkan alat yang lebih besar.
Karena kemampuan alat ini, alatnya sama, tetapi kemampuannya bisa sampai 2000 meter.
Nah, ini mudah-mudahan dengan alat tersebut kita bisa sisir semua daerah ini, khususnya di perkiraan koordinat tersebut bisa kita lihat.
Sekarang ini belum bisa kita melihat kapal itu di mana.
Perkiraan tahu, tetapi kan pasti sudah bergeser dengan adanya arus selama 5 hari.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini pencarian korban tenggelamnya KM Sinar Bangun 5,
Sudah terhubung dengan kami, produser lapangan CNN Indonesia, Agus Supratman di Simalungun, Sumatera Utara.
Selamat pagi Agus, sejauh ini apa saja kendala yang ditemukan oleh petugas dalam proses pencarian para korban yang masih belum ditemukan?
Ya, Lady dan Iqbal, kendala yang ditemukan adalah memang cuaca yang kadang-kadang berubah.
Angin kencang dan ombak masih terjadi biasanya di sore hari.
Kemudian kendala yang lain adalah kendala alat teknologi.
Alat dari multi beam side scan sonar ini memang milik TNI Angkatan Laut dengan daya jangkau 600 meter ke bawah.
Nah, alat ini ternyata tidak mampu mendeteksi karena lebih dalamnya Danau Toba dari kemampuan alat.
Sehingga alat yang sama milik Basarnas dengan kemampuan hingga 12.000 meter akan didatangkan hari ini.
Nah, dengan kondisi ini pencarian tetap akan dilakukan baik di bawah permukaan air, di atas permukaan air, bahkan pencarian juga akan dilakukan dengan lewat udara.
Melakukan pemantauan dengan helikopter yang rencananya hari ini akan datang dari Bandara Silangit menuju ke lokasi.
Karena lokasi pelabuhan Tigaras ini sudah disiapkan untuk turunnya helikopter.
Dengan tiga strategi pencarian ini diharapkan.
Hari ini ada kemajuan dalam proses pencarian yang melibatkan 366 personil dengan kekuatan yang optimal.
Demikian, Lady dan Iqbal.
Agus, Pemkab Simalungun sempat mengatakan ataupun menghentikan pelayaran yang ada di Danau Toba untuk 10 hari ke depan.
Lalu kami juga mendapatkan informasi bahwa tadi malam juga terjadi kecelakaan yang menyebabkan korban jiwa.
Bagaimana ini bisa terjadi?
Yang dihentikan itu adalah transportasi, jalur transportasi dari Pelabuhan Tigaras menuju ke Pelabuhan Simanindo.
Di Samosir maupun sebaliknya.
Nah, sedangkan di pelabuhan-pelabuhan lainnya aktivitas transportasi pelayaran orang dan barang masih tetap dilakukan.
Kejadian tadi malam pada pukul 9, yaitu kapal motor Ramos Risma Marisi yang membawa penumpang.
Mengantar penumpang dari Pulau Sibandang ke Pelabuhan Nainggolan.
Kemudian setelah mengantar kapal ini pulang kembali ke Pulau Sibandang.
Namun dalam perjalanan, kapal yang tidak punya lampu ini mati mesin.
Sehingga mendekati darat dia terombang-ambing.
Kemudian dua dari lima penumpang kapal mencoba menyelamatkan diri dan meminta pertolongan ke darat.
Namun dari dua yang mencoba.
Minta pertolongan ini satu di antaranya Rahmat Dhani.
Akhirnya tidak sampai ke darat karena kelelahan.
Sedangkan 4 penumpang, satu yang selamat tadi dengan 3 penumpang yang ada di perahu.
Berhasil dievakuasi oleh dua kapal lainnya milik warga serta milik dibantu oleh pihak kepolisian.
Sehingga pada hari ini masih terus dilakukan pencarian terhadap satu orang penumpang, yaitu Rahmat Dhani yang masih hilang.
Di tak jauh dari
Perairan Pulau Sibandang, Kecamatan Muara, Tapanuli Utara.
Nah, informasi yang selamat ini sudah dirawat di puskesmas setempat.
Sehingga masih dikumpulkan informasi tentang di mana upaya untuk melakukan pencarian dari Rahmat Dhani yang masih hilang ini.
Demikian Lady dan Iqbal.
Baik, terima kasih untuk informasi Anda.
Agus Supratman melaporkan langsung dari Simalungun, Sumatera Utara.